Saya jujur pilih Pak Prabowo. Saya ngefans dari Pak Prabowo dari sejak 2014.
Dan saya melihat Pak Prabowo ini adalah tokoh yang sangat punya api yang membara dan itu yang sangat dibutuhkan oleh anak-anak muda.
Dan saya melihat tokoh Pak Prabowo ini adalah tokoh yang paling ikhlas kepada rakyat. Terima kasih.